Aksi puluhan aktivis mahasiswa menolak Undang-Undang MD3 di gedung DPRD Jombang, Jawa Timur Rabu pagi diwarnai keributan.
Mereka saling dorong, saling pukul antara polisi dan mahasiswa karena mahasiswa mencoba masuk ke dalam gedung dewan.
Polisi dengan senjata tongkat rotan berupaya memukul mundur mahasiswa yang tidak sabar ingin bertemu anggota dewan.
Keributan terjadi membuat para aktivis mahasiswa berlarian.
Bahkan sejumlah mahasiswi terluka terkena tongkat rotan milik polisi.
Awalnya aksi puluhan aktivis mahasiswa Jombang ini berlangsung tertib.
Mereka bergantian menyampaikan aspirasi dengan berorasi.
Keributan tidak bisa dihindari karena staf DPRD Jombang mengatakan saat ini tidak ada seorang pun anggota dewan di lokasi.
Soal Undang-Undang MD3, pimpinan DPR menghormati sikap Presiden Jokowi yang menolak menandatangani Undang-Undang MD3.
Menurut pimpinan DPR, meski Presiden tidak menandatanganinya, dalam waktu 30 hari undang-undang ini tetap berlaku.
Pimpinan DPR menilai keputusan Presiden Jokowi tidak menandatangani Undang-Undang MD3.
Yang disahkan 12.
Februari lalu adalah kewenangan Presiden sepenuhnya.
Dalam aturan undang-undang, jika Presiden tidak menandatangani undang-undang dalam waktu 30 hari,
Maka tetap diartikan pemerintah menerima undang-undang ini.
Penolakan Presiden tidak membuat rencana pelantikan satu wakil ketua DPR dan tiga wakil ketua MPR terganggu.
Pimpinan DPR juga mempersilahkan masyarakat mengajukan uji materi ke MK.
Soal pasal di Undang-Undang MD3 yang dinilai bertentangan dengan pendapat publik. Terutama dalam rangka persiapan yang semakin baik dari tahun ke tahun.
Yang pertama yang berkaitan dengan ketersediaan bahan-bahan pokok.
dengan ketersediaan bahan bahan pokok
Itu tentunya kewenangan daripada Presiden.
Memang aturannya dalam jangka waktu tertentu apabila Presiden tidak menandatangani itu dianggap tidak menolak.
Sehingga tetap masih bisa dilaksanakan.
Tapi kita ketahui juga barangkali kan ada yang mengajukan judicial review dan lain sebagainya.
Program DPR ya tetap bisa jalan dan lain sebagainya.
Dan tentunya kita sesuaikan juga dengan perkembangan-perkembangan yang terakhir.
Misalnya tadi ada judicial review dan lain sebagainya.